Orang yang jauh lebih baik. Aku tuh beruntung bisa milikin kamu.
Kalian bisa masuk.
Katanya sudah aman.
Kita lewat pintu belakang ya.
Udah gak ada kali ya?
Tikusnya nggak ada kok di sini.
Udah aku ketok-ketok.
Harus biasanya kalau diketok.
Pasti tikus keluar.
Atau mungkin di bawah kolong kasur kali.
Aku cek dulu deh.
Situ tuh kayaknya. Situ.
Bawa rancang.
coba aku lihat di kolongnya ya
Aku pakai senter deh.
Mama gak bisa tahan Andin lebih lama lagi di sini.
Udah lama loh, Ren.
Mama gak pernah ke sini.
Iya, aku ingat.
Kalau mama ke Jakarta.
Pasti minta diajak buat makan di sini.
Dan pasti mama suka kan sama masakan di sini?
Suka banget dong.
Yaudah, kita duduk ya.
Kita berdua aja, Ren.
Jadi ini surprise-nya.
Mama suka kan?
Kok enggak kelihatan?
Kok masih nanyain Jennifer sih, Ma?
Kan aku udah jelasin ke mama.
Aku tuh cuma pura-pura doang sama Jennifer, Ma.
Mama pikir surprise-nya itu ya.
Kamu tuh ajak Mbak Jen ke sini.
Terus kalian bilang kalau kalian berdua itu bener-bener pacaran.
Saya udah bikin mama.
Berharap tinggi banget.
Soal hubungan saya dengan Jennifer.
Mama juga udah sayang dan suka banget sama Jennifer.
Aku benar-benar minta maaf sama mama.
Aku udah kecewain mama.
Aku gak mungkin pacaran beneran sama Jennifer.
Ya, makasih ya. Sebentar. Nah, mah, mendingan kita pesen makanan dulu. Mau apa? Di sini yang enaknya itu.
Ini nih. Nih mah. Bebek bakar. Ini enak loh. Oke.
Yaudah, pesen itu ya, dua.
Tunggu ya, Pak. Aduh, enggak.
Ini apa sih kayak gini segala?
Kamu tuh kenapa sih komplain terus?
Ya tapi kenapa harus ditutupin segala matanya? Buka dong.
Karena surprise. Oke, sebentar lagi aku buka. Kamu bakal lihat dan tahu. Oke?
Ya ampun, Gak. Ini kok bagus banget sih, ini dalam rangka apa emangnya?
Yaudah, duduk dulu terus kita ngobrol. Oke.
Jadi gini, sebenarnya dinner hari ini tuh spesial sebagai ucapan terima kasih aku ke kamu, sayang.
Karena kamu sudah bisa meluluhkan hati adik aku.
Dan kalau diperhatikan ya, Catherine itu sekarang dari cara bicara dia,
Sikap dia, attitude dia benar-benar udah berubah.
Kamu berhasil merubah dia untuk jadi orang yang jauh lebih baik.
Aku tuh beruntung bisa milikin kamu, sayang.
Makasih ya, Angga ya. Aku juga bersyukur banget dan beruntung punya kamu.
Dan punya adik perempuan seperti Catherine.
Aku bahagia banget.
Dan aku juga bahagia punya kamu.
Ntar ya aku cari dulu ya.
Ma, semua beres.
Gak ada, Ma, aku udah cari-cari.
Apa udah keluar?
Atau iya, atau mungkin udah keluar atau mungkin mama tadi salah lihat kali ya.
Gak tau deh.
Udah, kamu bisa balik ke kamar lagi istirahat.
Bentar, Ma, aku mau cari dulu.
Nanti kalau misalnya mama tidur tiba-tiba ada tikusnya gimana?
Sayang, terima kasih.
Kamu istirahat di kamar ya.
Ya udah kalau mama butuh bantuan atau apa.
Langsung ke kamar aku atau nggak telepon aku aja ya.
Makasih, anak baik.
ini siapa yang buat kamu yang berubah
Siapa yang buat, kamu yang buat sama papa?
Ini kejutan buat mama.
Soalnya kata papa, mama kurang senyum.
Rena juga mau lihat mama senyum.
Makasih banyak ya.
Ya Allah, nasi sini.
Mama bantuin, mama bantuin.
Itu semua aku beli sama papa.
Hadiah buat mama itu.
Makasih banyak ya.
Ini juga dari Rena.
Cantik kan, Ma?
Tuh, bener kan kata papa.
Kalau Rena yang pilih, Mama pasti senyum lagi.
Semua pilihan Rena mau pasti suka.
Ini ditaruh dulu ya.
Mama juga punya surprise buat Rena.
Mama kan juga udah pernah janji sama Rena.
Kalau mama itu mau ajakin Rena jalan-jalan.
Karena besok hari libur kita jalan-jalan full day sama papa.
aduh anak mama ini
Jangan lupa tersenyum ya, Ma.